Polda Sulawesi Utara membenarkan Brigadir RAT bekerja sebagai sopir dan ajudan seorang pengusaha di Jakarta sejak akhir 2021 lalu.
Kabid Humas Polda Sulawesi Utara Kombes Mikhail Tamsil mengatakan informasi mengenai pekerjaan Brigadir RAT di Jakarta adalah benar.
Almarhum telah bekerja di Jakarta sejak akhir tahun 2021 lalu sebagai ajudan dan sopir dari seorang pengusaha.
Namun, menurut Tamsil, keberadaan almarhum untuk bekerja di Jakarta adalah tanpa sepengetahuan pimpinan atau tanpa izin resmi dari Kasatkernya di Polresta Manado.
Yang bersangkutan sudah sejak tahun 2021 akhir sudah menjadi ajudan.
Atau driver dari salah satu pengusaha di Jakarta.